Kita beralih ke Jakarta, Dinas Kesehatan DKI Jakarta memastikan seluruh puskesmas di Jakarta telah siap untuk melaksanakan vaksinasi booster.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari.
Teddy, bagaimana persiapan pelaksanaan vaksin booster di Jakarta?
Prioritas pertama adalah kategori lansia dan mereka yang berkategori rentan. Kita tahu juga BPOM sudah mengeluarkan izin penggunaan darurat dan pihak MUI juga sudah memberikan sertifikat halal terhadap 5 vaksin yang akan digunakan dalam program vaksinasi ketiga atau vaksinasi booster.
Saat ini saya ada di salah satu puskesmas di kawasan Jakarta Selatan, tepatnya di Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan.
Di sini juga sudah melakukan pelaksanaan vaksin booster ketiga.
Untuk warga yang ada di sekitarnya.
Dan memang tadi dari data yang saya dapatkan, informasi yang menyebutkan dari pihak Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan bahwa pelaksanaan vaksin booster ini sudah mulai dilakukan sejak pagi tadi.
Memang belum banyak warga yang datang, tapi dari data yang saya dapatkan ada sekitar 6 orang atau mencapai hampir 10 orang yang sudah divaksin booster ketiga di Kecamatan Mampang Prapatan ini.
Untuk lebih jelasnya mengenai informasi pelaksanaan atau persiapan vaksinasi booster ketiga di Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan, saya akan berbincang singkat dengan Kepala Humas dari Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan, Dr. Aryati Prima Pamwestri.
Selamat pagi menjelang siang, Dr. Prima.
Bisa dijelaskan sedikit mengenai persiapan di tempat Anda mengenai pelaksanaan vaksin booster ketiga ini?
Kecamatan Mampang Prapatan sangat mendukung program vaksinasi booster COVID-19 yang dicanangkan oleh pemerintah.
Dan mulai per hari ini Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan sudah mulai melaksanakan vaksinasi booster ketiga COVID-19 bagi para peserta vaksin yang sudah memenuhi syarat seperti itu.
Nah, ini penting untuk edukasi warga, Lianita.
Kita coba tanyakan juga sebenarnya kategorinya apa?
Kan kalau pemerintah menyebut bahwa yang didahulukan adalah mereka yang berkategori rentan dan
Apakah cukup dengan datang membawa surat sertifikat vaksin yang dua kali itu dan sudah lebih dari usia 6 bulan vaksinasi terakhirnya?
Atau ada syarat penting yang harus diperhatikan bagi warga yang ingin mendapatkan vaksin booster ketiga ini?
Secara umum persyaratannya peserta tersebut sudah berusia lebih dari 18 tahun dan sudah keluar tiket ketiga pelaksanaan vaksin booster di aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi ini yang perlu digarisbawahi ya, Dokter Prima.
Bahwa mereka atau warga yang berkategori lansia, kemudian usia di atas 18 tahun, kemudian juga sudah divaksinasi lengkap dua kali.
Ini harus memeriksa aplikasi Peduli Lindungi.
Harus sudah ada terbit tiket untuk mendapatkan vaksin booster ini ya?
Kalau ternyata harus menunggu tiket vaksin di aplikasi.
Peduli Lindungi terbit ini.
Apakah tanpa tiket itu memang tidak akan dilayani?
Karena nanti akan berhubungan dengan penginputan data penerbitan dari sertifikat vaksin ketiga tersebut.
Jadi kalau misalnya di aplikasi Peduli Lindunginya belum terbit untuk tiket ketiganya,
Maka nanti kami belum dapat meng-input untuk penerbitan sertifikat vaksinasi ketiga.
Secara tidak langsung juga artinya tidak bisa dilayani dulu ya.
Kalau belum ada tiket terbit untuk mendapatkan vaksinasi melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk hari ini, di hari pertama pelaksanaan vaksinasi booster di Kecamatan Mampang Prapatan ini,
Sudah ada berapa banyak warga yang datang untuk mendapatkan vaksin?
Sampai dengan saat ini sudah ada 6 orang.
Kami terus memberikan informasi dan edukasi kepada masyarakat.
Agar bagi mereka yang sudah berusia 18 tahun dan sudah melengkapi dua dosisnya.
Keluar tiket ketiga di aplikasi Peduli Lindungi.
Maka untuk dapat segera melakukan vaksinasi booster.
Vaksinasi booster ini dapat dilakukan di mana pun ya.
Tapi harus di fasilitas kesehatan milik pemerintah.
Seperti di Puskesmas, RSUD maupun di TNI Polri.
Untuk edukasi untuk warga sekitar di rumah Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan ini.
Apa yang sudah dilakukan?
Agar warga teredukasi dan tahu bahwa Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan sudah siap.
Menerima mereka yang ingin mendapatkan vaksin booster ketiga ini?
Sampai dengan saat ini kami mempunyai beberapa akun media sosial kami.
Dan kami sudah mulai menginformasikan kepada warga.
Agar dapat melaksanakan vaksinasi booster di puskesmas kami maupun di faskes pemerintah lainnya.
Terakhir, Mbak Prima.
Kalau boleh tahu jenis vaksin booster yang tersedia.
Di Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan.
Ini jenisnya apa saja?
Memang arahan dari pemerintah itu vaksin yang digunakan pada vaksin ketiga ini adalah vaksin yang berbeda.
Dengan vaksin 1 dan 2 ya.
Jadi kalau vaksin 1 dan 2-nya menggunakan vaksin Sinovac.
Maka vaksin ketiganya akan diberikan Pfizer atau AstraZeneca.
Dan itu tergantung dari ketersediaan vaksin yang ada di puskesmas tersebut.
Jadi belum bisa memilih ya. Yang
Yang tersedia di puskesmas itu yang akan diberikan.
Yang penting harus sesuai dengan arahan dari Kementerian Kesehatan.
Dosisnya setengah dari dosis.
Kami berharap masyarakat ini yang memang sudah memenuhi syarat itu segera datang berbondong-bondong ke mana pun.
Ke fasilitas layanan kesehatan masyarakat umum.
Di terdekat untuk mendapatkan vaksinasi booster.
Atau vaksin yang ketiga ini.
Terima kasih banyak waktunya, Mbak Prima.
Dan baik, Lia, tadi kita sudah dengarkan informasi yang disampaikan oleh Humas dari Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan.
Ada satu hal yang penting untuk digarisbawahi.
Dan ini juga mungkin sebagai informasi dan edukasi untuk seluruh warga.
Bahwa mereka yang akan mendapatkan vaksinasi booster ini harus mengecek aplikasi Peduli Lindungi.
Apakah tiketnya sudah terbit untuk datang ke puskesmas atau pelayanan kesehatan terdekat untuk mendapatkan vaksinasi booster ini?
Yang perlu menjadi catatan.
Agar nanti dapat ketika datang ke pusat-pusat layanan kesehatan segera dapat menerima suntikan vaksin booster yang ketiga.
Teddy Zuhari melaporkan dari Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.